Sementara itu, kepergian musisi grup band Seventeen Herman Sikumbang yang menjadi salah satu korban bencana tsunami yang melanda Banten meninggalkan duka dan kenangan untuk orang-orang dekatnya.
Salah satu yang punya kenangan tersendiri dengan mendiang Herman adalah Menteri Tenaga Kerja yang juga Sekjen PKB, Hanif Dhakiri.
Berikut sekelumit kenangan Hanif yang ia ceritakan di akun media sosialnya.
Alunan lagu Tears in Heaven yang dipopulerkan oleh Eric Clapton itulah yang menjadi salah satu kenangan kebersamaan Menteri Tenaga Kerja Hanif Dhakiri dengan mendiang gitaris Seventeen.

Juga seorang musisi, Hanif memang kerap berkolaborasi dengan band Seventeen, baik untuk sekedar menyalurkan hobi atau mengisi penampilan musik di acara partai.
Buat Hanif, Herman adalah sosok musisi yang hebat, teman yang baik, dan kader partai yang teguh.
Herman ini orang yang sangat baik, orang yang sangat bersahaja, sederhana, bisa bergaul dengan semua orang, sangat santun.
Dan kebetulan juga sedang menjadi calon anggota legislatif PKB.
Selain menjadi gitaris grup band Seventeen, Herman Sikumbang juga dikenal sebagai kader Partai Kebangkitan Bangsa.
Saat ini Herman tercatat sebagai calon anggota legislatif untuk DPR RI dari daerah pemilihan Maluku Utara.
Dalam unggahan terbarunya, Hanif mengunggah kisah di balik lagu Seventeen kemarin.
Menurut Hanif, lagu awalnya dikirim oleh Herman satu hari sebelum haul mantan Presiden Gus Dur pada 17 Desember yang lalu.
Video ini memang menunjukkan goresan sketsa wajah Gus Dur dan lirik lagu yang menggambarkan kenangan atas sosok presiden keempat itu.
Namun siapa yang menyangka lagu yang ditulis oleh Herman 2 tahun yang lalu ternyata juga menggambarkan kenangan dan akhir perjalanan Herman sendiri.
Unggahan Hanif ini pun sontak menuai banyak.
Komentar.
Mendoakan almarhum Herman dan keluarga besar Seventeen.
Tidak sedikit pula warganet yang mengaku merinding dan terharu saat menyaksikan video unggahan Hanif.
Dalam sebuah postingan di Instagramnya, Hanif menuliskan pesan untuk mendiang sahabatnya.
Selamat jalan, Herman.
Karya-karyamu akan tetap abadi.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.